Meski berada di masa-masa yang kurang baik, layar lebar tanah air tetap harus mendapatkan porsi untuk diapresiasi.
Kita percaya bahwa layar lebar karya sinias Indonesia ini mampu kembali berkibar.
Merayakan Hari Film Nasional sudah ada, ini legend banget sih ya.
Bu Christine, selamat malam.
Hai, selamat malam.
Apa kabar sih?
Saya mau boleh nggak di Hari Film Nasional ini?
Pertama-tama saya ingin mengucapkan terima kasih sekali untuk masyarakat luas penonton film Indonesia selama ini yang sudah memberikan dukungan yang besar sekali terhadap film Indonesia.
Oke, pasti dong. Selamat Hari Film Nasional.
Selamat Hari Film Nasional juga.
Kita senang banget kedatangan Bu Christine.
Bu Christine, kita tahu ini kan satu tahun terakhir itu masa-masa yang susah ya.
Masa-masa yang berat bukan hanya untuk sektor.
Industri kreatif teman-teman perfilman saja.
Tapi untuk semua sektor.
Nah, untuk teman-teman pekerja sineas insan perfilman Indonesia, seberapa besar sih ini menjadi pukulan atau hantaman yang kuat nih?
Terus gimana caranya teman teman ini harus bangkit?
Tentunya sangat besar sekali, Mbak ya.
Karena 60.000 yang bekerja di dalam industri perfilman ini pasti merasakan sekali dampaknya.
Memang kita semua harus menghadapi ini dengan tetap berpikir positif.
Kreativitas tidak boleh berhenti.
Kreativitas tidak boleh mati.
Tetap harus berpikir kreatif.
Dan juga tetap harus produktif.
Inilah justru tantangan kita.
Memang kita disatu kasih pembelajaran yang luar biasa.
Bagaimana mensiasati situasi yang ada ini.
Tanpa harus mengindahkan, tetap menjaga protokol kesehatan.
dan juga menjaga kesehatan
Nah, ini juga amat sangat penting sekali untuk kita semua.
Tetap dalam kondisi yang sehat, yang aman, ya akan.
Tetapi tetap ya apa namanya harus juga ya berbuat sesuatu.
Karena kehidupan ini berjalan terus.
Berarti selama kehidupan kita berjalan, ya selama itu pula kita harus apa pun kondisinya.
Harus menjalaninya, menerimanya dengan ikhlas, dengan sabar.
Sambil tetap berpikir bagaimana justru untuk menghadapi tantangan ke depannya ini.
Bu Christine, ini kan judul kita malam hari ini kan kiprah layar lebar Indonesia.
Saya mau tanya, kalau kiprah Christine Hakim di layar lebar Indonesia, udah berapa tahun?
Sejak tahun 73 pertama sekali saya terjun ke dunia film.
Jadi berarti sudah 48.

Wow, hampir 50.
Tahun, 48 tahun, luar biasa.
Sudah 48 tahun. 48.

Mengalami dinamika jatuh bangunnya film Indonesia.
Jadi ya sebetulnya saya juga nggak terlalu kaget juga ya.
Hanya mungkin persoalannya berbeda.
Kalau awal 90-an itu film Indonesia menurun sampai kita tidak bisa menyelenggarakan Festival Film Indonesia gitu.
Lalu sekarang masalahnya berbeda lagi, pandemi.
Tapi masih tetap harus kita syukuri.
Walaupun tahun tahun sebelum pandemi kita sudah bisa mencapai sampai 100 judul produksi lebih dalam setahun.
Tahun ini yang saya dapatkan informasi baru mencapai 45 judul.
Dan juga insya Allah Festival Film Indonesia tetap akan diselenggarakan di bulan November.
Jadi tetap kita mensyukuri itu.
Walaupun kita sudah sangat rindu sekali dengan suara tadi ya.
Silahkan duduk dengan tenang.
Kangen banget dengan suara itu makan popcorn.
Dimulai.
Itu kan yang kita nggak dengar nih dalam kalau kita nonton di OTT gitu kan.
Saya juga kangen, kita juga kangen loh dengan penampilannya Bu Christine.
Bu Christine, 48 tahun itu berapa judul?
Sampai udah lupa ya?
Sampai saking banyaknya ya.
Nanti ya, di sini saya menghitung ya.
Tapi kalau ada pertanyaan lagi saya bisa jawab langsung.
Pencapaian terbesar seorang Christine Hakim 48 tahun berkiprah di layar lebar apa?
Aduh, ya itu tentunya yang bisa menilai juga masyarakat penonton gitu ya.
Dan juga kolega saya di dunia film.
Akan tetapi kalau saya sendiri, saya mensyukuri bahwa satu hal saja yang tetap saya merasa tidak pernah hilang dalam diri saya menjalani kehidupan di dunia film ini adalah.
Dari awal sampai detik ini, dunia film itu masih menjadi bangku kuliah buat saya.
Bangku sekolah buat saya yang tidak pernah rasanya ilmu yang saya harus serap dan saya gali itu rasanya kok tidak pernah kering gitu ya.
Pernah puas intinya ya.
Itu adalah potret kecil dari kehidupan dan kehidupan alam semesta ini begitu luas, begitu kaya.
Jadi dalam kondisi seperti ini pun banyak sekali juga yang masih saya ilmu yang saya dapatkan.
Itulah yang saya syukuri juga selalu.
Dalam kondisi gini saya dan suami, ibu, keluarga semua dalam keadaan sehat, alhamdulillah.
Tapi kita juga masih tetap bisa berkarya. Itu sih yang harus tetap kita syukuri.
Insya Allah seperti lagu yang dari film yang saya pernah mainkan di tahun 70-an, yaitu Badai Pasti Berlalu.
Pasti itu harus yakin, Mbak.
Harus tetap berpikir positif.
Badai pasti berlalu.
Jadi pandemi juga pasti berlalu.
Saya mau ajak Bu Christine, kan as legend nih ya.
Jadi kita merayakan Hari Film Nasional ini, CNN Indonesia Connected, dari sepanjang pagi hari ini sampai dengan sore tadi.
Kita kasih kuis di Instagram.
Nah, jawabannya ini akan kita buka malam hari ini.
Kira-kira teman-teman di Instagram benar nggak nih jawab pertanyaannya?
Bu Christine juga ikutan main kuis bareng kita ya.
Saya mau tanya nih satu persatu.
Tapi harusnya semua sih pertanyaannya ini dilibas nih.
Pasti tahu jawabannya.
Yang pertama, Bu Christine.
Bu Christine yang pertama.
Siapa bapak perfilman Indonesia?
Betul sekali, Usmar Ismail.
Poin buat.
Bapak kita masa
Gak cuma sutradara, wartawan, sastrawan.
Judul filmnya juga udah banyak banget.
Oke, next pertanyaan kedua, Bu Christine.
Ini dia ya.
Film musikal terlaris ini diproduksi pada tahun 19.
Diperankan ada Mieke Wijaya, Citra Dewi, Indriati Iskak.
Pernah menjabat Piala Citra.
Terus kembali ditayangkan melalui proses restorasi 2016 lalu.
Favorit saya.
Saudaranya Pak Usmar Ismail.
Iya, sutradaranya betul Usmar Ismail.
Oke, yang ketiga.
Wah, ini mah harusnya tahu nih.
Film karya Teguh Karya ini diadaptasi dari novel karya Margate.
Yang pernah meraih 4 Piala Citra FFI.
Film ini diperankan oleh Roy Martin dan Christine Hakim.
Film apakah ini?
Yang tadi lagunya saya sebut itu, Badai Pasti Berlalu.
Abis katanya filmnya banyak banget.
Ada lagi pertanyaan berikutnya.
Film ini merupakan debut karya Joko Anwar.
Diperankan oleh Nicholas Saputra dan juga si cantik Mariana Renata.
Film ini juga pernah menyabet Best Editing di Festival Film Asia Pacific ke-15.
Film apakah ini?
Aduh, kok saya tahu.
Itu judulnya Nicholas Saputra menjadi pembawa film ke bioskop-bioskop.
Itu judulnya apa ya?
Ayo, nanti nggak ini loh, nggak diajak lagi loh main film Mas Joko.
Depannya J, terus kata keduanya apa?
Iya, J juga namanya kasih jawabannya dong.
Johnny belakangnya deh apa?
Yeay, nggak jadi dimarahin deh aku sama Mas Joko.
Pemirsa dan juga Bu Christine ya.
Jadi ini ada bioskop pertama di Batavia.
Konon didirikan oleh salah satu pengusaha Belanda bernama Talbot.
Nah, apakah sebutan bioskop
Era 1920-an tersebut.
Jadi orang dulu bilangnya kan bioskop Batavia, bioskop Talbot.
Tapi apa sebutannya?
Waduh, terlalu ya kalau saya nggak tahu ya.
Oh, terlalu terlalu.
Layar perak bukan?
Satu, dua, tiga.
Dengan ejaan dulu ya.
Oh ya salah ya, salah.
Dari berapa pertanyaan tadi?
Bu Christine jawab 4.
Salahnya cuma satu.
Tapi kita gimana pun apresiasi ya buat Christine Hakim dan seluruh sineas, para pekerja insan perfilman Indonesia.
Terima kasih, Bu Christine.
terima kasih cnn indonesia
Terima kasih, selamat Hari Film Nasional.
terima kasih penonton film indonesia
Tunggu lagi ya. Indonesia.
terima kasih semua pihak yang sudah mendukung film indonesia
Salam sehat selalu.